itu bieng mould
Akan kucoba sekali lagi.
Sepertinya ada kekuatan lain yang melindunginya.
Kamu boleh saja bertindak.
Asal jangan sampai membinasakan.
Aku harus segera berangkat.
Aku harus segera melaporkan keberadaan Belanda.
Yang berkedok sebagai company untuk kepentingan berdagang.
Padahal mereka ingin mencaplok tanah air kita.
Kepada penguasa Kadipaten Tegal.
Amin. Ibumu tidak bawa kitab.
Belum, Paman.
Kamu nggak.
Punya uang.
Supaya ibu.
Amin. Amin.
Paman.
karena berturut j cache
dan lebih besar
Begini tabib, ibunya si Amin sedang sakit.
Kami membutuhkan pertolongan tabib.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Sampean harus bayar di muka.
Berapa ya Tabib?
Ah, tidak seberapa.
Hanya 15 kepeng.
Tadi tapi bilang gak seberapa.
Itu mahal loh, Tabib.
Ya sudah kalau sampean keberatan.
Ya rapopo.
Masih banyak orang lain yang butuh jasa saya.
Uangnya 15 kepeng.
Kuitan.
Si penggali kubur.
Lukanya seperti
Luka jasad bapaknya Wani.
Ini pasti kerjaan makhluk aneh.
Apa yang terjadi dengannya?
Ternyata makhluk itu tidak beraksi hanya di malam hari.
Tapi di siang hari juga.
Ini tidak bisa dibiarkan lagi.
Kita harus segera lapor ke Ki Kuwu dan Kanjeng Tumenggung.
Biar saja yang melapor.
Ya sudah kalau begitu.
Sebagian kalian mengurus mayat itu.
Dan sebagian kalian mengurus mayatnya Wagiman.
Saya berangkat. Ah, itu. Ada apa, Wani? Ada apa? Kamu kenapa, Wani? Itu dia. Ada apa, Wani? Mana? Tidak ada apa-apa, Wani. Ya sudah, biar saya yang melihat. Jangan! Tidak ada apa-apa, Wani. Tidak ada apa-apa, Tidak ada apa-apa, Wani. Jangan! Tidak ada apa-apa, Wani. Itu! Ada apa, Wani? Bangun. Gak ada apa-apa kok. Udah yuk, kita urus mayatnya.
Baik-baik saja. Hanya kekurangan asupan makanan yang sehat.
Jadi tubuhnya lemah dan darahnya terlambat.
Rendah. Kasih saja makanan yang sehat-sehat.
Tabib. Sir, kamu antar tabib pulang. Iya, Bara. Ayo, Pak. Ya, permisi ya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Sampean itu.
Hati-hati, badan sampean itu besar sekali. Sakitin.
Tadi aku kesandung, kan orang badan besar bisa.